Ah!
Halo, iya selamat siang. Oh iya betul Bu, ini warung Jepang. Iya Bu. Oh mau pesen diantar Bu? Oh.
saya dari warung jepang mau ngaterin makanan yang tadi bersih bersih yang
Makanan ke rumah kosong kayak gitu. Kan.
Berhantu. Pasti dia nanti baru nyadar deh kalau ternyata.
Penghuninya. Iya, Lis, iya. Assalamualaikum.
Permisi. Saya dari warung Jepang mau nganterin.
Makanan yang tadi pesen siang. Permisi. Halo. Kok pintunya tutup sendiri sih?
Suara apaan tuh?
Dari tadi ada suara aneh.
Tapi kok nggak ada orangnya ya?
Apa aku tinggal aja ya makanan di sini?
Terus besok siang aku datang.
Ah!
Ah!
Aduh, jangan, jangan.
Jangan makan saya. Jangan.
Ajar. Saya bukan setan. Keluar kamu. Setan, tolong, tolong jangan makan saya, setan. Tuh, tuh. Saya mau makanan, kok makanan itu aja nih, Pak.
Emangnya kamu enak dimakan, ha?
Kurang ajar. Keluar kamu, keluar.
Bapak orang ya, bukan setan, Pak.
Kurang ajar. Saya bukan setan.
Kamu keluar! Keluar!
Masuk rumah orang kagak pakai permisi, permisi segala.
Pak, Pak, tadi ada ibu-ibu yang pesen pesanan itu.
Ibunya mana, Pak?
Di sini kagak ada orang lain.
Pak, Pak, Pak, saya minta bayarannya sekarang deh, Pak.
Bayar? Apa yang harus dibayar?
Keluar kamu, keluar!
Eh, Pak, Pak, Pak.
Di dalam rumah tolong dong, ini bapak lagi sakit dirawat.
Dikasih obat dong.
Ya mana sih, kok nggak ada orangnya?
Bapak kayak sakit keras, Pak.
Biar saya ngerawat Bapak ya, saya cuma mau nolong Bapak doang kok.
Kamu jangan sok baik.
Sebaiknya kamu keluar.
Kurang ajar, keluar.
Ella mau balik.

aku merusak suara
Dia kan suka bunga mawar. Gimana kalau aku beliin bunga mawar aja ya? Kata dokter Sri kan dia lagi.
Down. Tapi dia pasti senang kalau aku kasih bunga. Aduh, kamu kenapa, Ken? Kok ngos-ngosan gitu sih? Kamu habis
Jogging ya? Aduh, aduh, aduh, aduh, serem banget di sana, serem banget. Serem apanya? Enggak, aku tuh tadi
Habis di rumah hantu di ujung jalan situ loh. Hah? Rumah hantu? Iya, bukan, bukan, bukan, bukan. Sebenarnya.
Sih bukan rumah hantu, jadi ada rumah yang serem gitu di ujung sana. Ada orangnya.
Sih yang jaga? Aduh, tadi sih aku nganterin makanan. Terus di dalam ada bapak-bapak gitu yang jaga rumah itu.
Tadi aja aku nganter makanan, makanan tuh dilempar-lempar sama dia. Kurang ajar banget tuh orang. Dia kayak gitu ke kamu. Udah deh, pokoknya kalau kamu nganterin makanan lagi, jangan ke dia lagi deh.
Apa-apaan tuh kayak gitu? Mendingan kita samperin aja dia sekarang ya. Jangan-jangan dia orang gila.
Lagi. Udah pesen tapi nggak mau bayar. Bukan, orang gila kok, orangnya.
Orangnya normal, ya cuman galak banget. Tapi.
Tapi aku kasihan banget sama dia, Prit.
Dia tuh tinggal sendirian, udah tua, sakit keras, batuk-batuk sampai berdarah segala.
Aku pengen ngerawat dia, Fritz.
Aduh Candy, kamu tuh ngapain sih rawat dia?
Iya, tapi kan kasihan dia, Prita, dia di hidupnya tuh sendirian, gak ada yang rawat, udah tua, sampai sakit-sakitan kayak gitu.
Udah deh, jangan peduliin bapak-bapak itu.
Nah, mendingan sekarang kamu nemenin aku beli hadiah ya.
Lukisanku baru laku lagi nih. Ya.
wah selamat ya
wah selamat ya
nah prita bagus tuh
Yuk. Nah, beritanya bagus. Tuh.
Ya ampun, Prita. Aku pikir kamu tuh mau beli kado apa?

Buat siapa sih?
Kamu tahu kan?
Dan kamu masih inget kan cowok yang pernah aku omongin sama kamu?
Cowok yang berharga banget buat aku.
Kamu beliin dia bunga mawar.
Iya, soalnya tuh dia suka banget sama yang namanya bunga mawar.
Makanya aku mau buat kejutan buat dia.
Wah, sama dong Prita.
Cowok yang sekarang ini lagi deket sama aku tuh juga suka banget sama namanya bunga mawar.
Tadinya sih aku sempat heran.
Kok tumben-tumbenan ya ada cowok yang suka sama bunga mawar?
Eh, ternyata cowok kamu juga suka sama bunga mawar.
Tapi kita tuh termasuk yang beruntung loh, Prita.
Soalnya nih katanya kalau misalnya cowok suka bunga mawar.
Itu katanya sensitif, lembut, dan dia tuh gak bakal nyakitin hati ceweknya.
Eh, Ken, kamu ikut aja yuk ke rumah Bude Nungki.
Nanti aku kenalin sama cowok aku itu deh.
Dia pasti senang banget kalau dia kenal sama kamu.
Jangan sekarang deh Prita ya.
Soalnya habis ini aku harus laporan sama mama tentang pesanan tadi.
Ya, sekaligus juga membantu-bantu mama beresin sih.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa.
Kamu suka nggak?
Kenapa bunga itu kamu buang?
Kamu gak suka?
Aku kan khusus beliin itu untuk kamu, Antoni.
Kamu ngasih aku mawar.
Kamu mau bikin aku sedih.
Mau bikin.
Aku sakit hati.
Dari kemarin aku ngeliat kamu sedih dan murung terus.
Kenapa kamu gak pernah cerita sama aku, Antoni?
Dokter Sri pernah bilang sama aku.
Kalau aku disuruh jaga perasaan kamu.
Supaya kamu gak sedih.